Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita udah punya ART sekarang.
Ini baru aja ada yang datang ke.
Terus nyari pekerjaan.
Ya, Papa tawarkan ART.
Alhamdulillah dia bersedia menjadi ART di rumah kita.
Kenapa Anda berbuat seperti ini?
Kenapa Anda bersikap seperti ini?
Saya ayah kandungnya Rena.
Saya memegang perwalian yang sah.
Karena perwalian Anda.
Rena di luar pengawasan Anda.
Anda lihat kondisinya sekarang.
Seharusnya saya minta pertanggungjawaban Anda.
Begini bukan karena saya.
Yang bawa Rena pergi siapa?
Mantan istri Anda.
Saya selalu menjaga Rena dengan baik.
Anda barusan bilang perwalian.
Itu artinya, secara tidak langsung.
Itu tanggung jawab Anda.
Kamu ya sebagai orang tua udah gagal, Pak Al.
Saya menemukan Reina.
Dan menyelamatkan dia dari penculik.
Saya memberitahu semuanya.
Aku
Pak Nino.
Itu nggak benar. Bibi.
Itu nggak menculik aku.
Dia orang baik.
Selama ini dia yang jaga.
Yang suruh Anda bicara.
Anda nggak punya hak untuk bicara di sini.
Anda bukan siapa-siapa.
Anda sudah melakukan kesalahan yang cukup fatal ini.
Harusnya ketika Anda menemukan Rena.
Anda bawa ke saya.
Tidak ada yang salah.
Harusnya anda berterima kasih.
Bu Sarah yang menemukan.
Kan sudah seharusnya Rena.
Dibawa ke saya.
Kemarin kita bertemu.
Saya dengan baik-baik bertanya.
Apakah Anda mempunyai informasi tentang Rena?
Anda bilang Anda nggak tahu apa-apa.
Kalau memang Rena masih dalam tanggung jawab Anda.
Kenapa Anda biarkan Rena hilang?
Saya tidak pernah membiarkan Rena hilang.
Anda lihat anak saya kondisinya seperti apa sekarang.
Saya melihat anak saya juga kondisi seperti apa.
Saya paling sedih di sini.
Saya yang merawat Rena.
Saya yang perlu Reno.
Saya. Kalau saya perawat, bukan Anda yang membuang Rena.
Saya tidak mau buang Rena.
Sifat Anda yang membuat Rena seperti ini sekarang.
Mau menyalahkan orang lain.
Padahal Anda tahu dia tanggung jawab Anda.
Sekarang Rena hilang dan kembali dengan kondisi seperti
Saya jawabnya kalau baik.
Saya akan tanggung jawab.
Ada yang menemukan Rena?
Saya punya janji, saya bayar 10 miliar.
Saya nggak perlu uang itu.
Kamu gak bisa membeli anak yang udah kamu sia-siakan.
Saya tidak pernah menyia-nyiakan anak saya.
Saya tidak pernah menyia-nyiakan anak saya.
Kita nggak pantas berantem di depan Rena.
Anda sayang sama Rena, saya juga sayang sama Rena.
Kita sama-sama sayang sama Rena.
Udah lah, persimpel aja masalahnya.
Rena udah di sini sekarang.
Saya mau Rena pulang sama saya ke rumah.
Saya tidak pernah membataskan waktu untuk Anda.
saya tidak ingin cakap
Enggak.
saya tidak ingin cakap
saya tidak ingin cakap
saya tidak ingin cakap
saya tidak mau rena dalam persalahan lagi
Oh ya udah kalau gitu nggak apa-apa, nggak masalah.
Cuman mungkin setelah ini kalian akan berurusan sama polisi.
Hitam di atas putih, tanda tangan Anda.
Saya kirim.
Kita.
saya tidak ingin
saya mengambil reaksi
Izinkan.
Saya mau bawa anak saya keluar.
Saya nggak ngizinin.
Saya bilang minggir.
Saya belum mikirnya.
Mending kalian pergi dari sini.
Saya nggak ngasih.
Ini kesempatan aku.
Untuk membuat Pak Al hilang kendali.
Karena dengan bukti rekaman ini,
Bisa membuat dia kehilangan hak atas Reina.
Pasti akan berterima kasih sama aku.
Kenapa kursi roda itu?
Tiba-tiba meluncur sendiri ya?
Kalau Rena yang mendorong sendiri.
Aku senang bisa ketemu papa lagi.
Pak Al punya hak asuh atas Rena.
Dan Anda bisa dituduh untuk mencuri Rena.
Sudah menyembunyikan Rena atas orang tuanya, Pak.
Kalau Anda mau melanjutkan.
Lanjutan aja di kantor polisi.
Pak Nino belum kalah.
Saya punya buktinya.
Kita bisa memenangkan.
Sini, ah, Besti. Mas, aku berangkat.
Cari kerja dulu ya.
Mama ngajak ngobrol.
Mama cari kerja dulu ya.
Doain biar mama cepat dapat kerjaan baru.
Dapat kerjaan baru.
Terus duitnya banyak.
Terus kamu beli mobil sport.
Apa aja yang kamu mau dibeliin sama mama.
Ya, tenang aja, nanti mama beliin semuanya.
Tapi di pasar dulu ya.
Nanti kalau yang aslinya kamu minta beliin sama papa.
Biar papa tuh semangat buat cari uang.
Ya enggak, Mas?
ya udah aku pergi dulu ya
Kamu mau jalan-jalan keluar?
Terus, terus, terus.
Oke, kita jalan-jalan keluar.
Siapa tahu kalau kita jalan-jalan keluar.
Terus Bapak dapat kerjaan.
Kalau Papa dapat kerjaan.
Terus kita bisa beli apa aja?
Beli mainan kamu.
Beli rumah juga bisa, Papa.
Jangan cerita ke mama.
Kalau papa itu habis dipecat sama.
Mama.
nanti mama marah
Marah.
Nina nggak pernah menyerah mencari nafkah.
Semua ini dilakuin demi Abizar.
Sedangkan gua dikasih kesempatan pekerjaan malah bikin masalah.
Sekarang di hidup gua cuma ada Abizar.
Ada penyemangat di saat gue lelah.
Nanti gue pasti akan dapat kerjaan lagi.
Mau ngajak keluar?
Oke Besti, ces dulu.
Ces dulu kita.
Saya sangat butuh pekerjaan, Bu.
Tapi kan di sini sudah ada ART-nya.
Jadi tidak ada lowongan lagi.
Coba Mbak bisa cari ke rumah lain.
Siapa tahu butuh.
Udah, Bu, saya sudah cari sederetan rumah ibu ini.
Tapi semuanya memang lagi belum butuh ART.
Cuman tinggal rumah ibu sama rumah.
Di ujung sana yang belum saya coba, Bu.
Tapi coba deh ke rumah yang sebelah itu.
Siapa tahu butuh.
Ya udah, kalau gitu terima kasih ya, Bu.
Saya lagi cari kerjaan.
Apa ibu lagi butuh orang?
Ke mana lagi aku harus mencari kerjaan?
Aku sudah seharian ke sana kemari.
Tapi dari tadi belum ada yang mau menerima aku.
Aku nggak boleh nyerah.
Rezeki Allah itu terbentang di mana-mana.
Aku harus semangat.
Biasanya kamu selalu nemenin mama.
Untuk cari kerjaan.
Kamu di rumah sama papa.
Mama akan terus semangat.
Cari kerja untuk kamu.
Siapa tahu mereka lagi butuh pekerja.
Aku kan bisa buat nyuci piring.
Ataupun masak di sana.
Aku mau coba ngelamar di sana deh.
Ada yang saya bisa bantu, Ibu?
Ya, mohon maaf sebelumnya, Pak.
Saya mau tanya.
Apakah di sini ada lowongan pekerjaan?
Sayang sekali, Bu.
Semua posisi pekerjaan.
Di perusahaan kami sudah penuh.
Dan saat ini kami sedang tidak menerima karyawan baru lagi, Bu.
Kerjaan apa aja, Pak.
Sekali lagi maaf, Ibu.
Kami belum bisa membantu.
Terima kasih ya.
Oh, ibu tadi, Mbak.
Ibu tadi sedang mencari pekerjaan, Pak.
Kasihan sekali dia, Pak.
Sepertinya sedang membutuhkan pekerjaan untuk menyambung hidup.
Tapi ya.
Bagaimana lagi, Pak?
Perusahaan kita kan sedang tidak.
Membutuhkan karyawan lagi, Pak.
Bulan lalu pun kita baru mengadakan.
Iya. Kasian juga.
Iya pak, enak sekali pak.
Kelihatannya butuh banget ya.
Sebentar saya ke sana sebentar ya.
Selamat siang, Bu.
Iya, selamat siang.
Melamar pekerjaan, Pak.
Ya, saya sudah sempat dengar tadi.
Saya Pak Surya yang punya cafe ini.
Tolong berikan saya pekerjaan, Pak.
Saya sangat butuh kerjaan, Pak.
Ya memang di cafe ini belum.
Tenaga kerja lagi sebetulnya.
Kami sudah terisi semua.
Lowongan yang ada di sini. Jadi sebetulnya kami.
Kalau memang ibu.
Betul-betul perlu pekerjaan.
Di rumah saya memang lagi butuh ART.
Tapi mohon maaf kalau memang.
Ibu nggak bersedia nggak apa-apa.
Kerjaan apa pun itu saya mau, Pak.
Kalau gitu.
Nanti kita bahas pekerjaannya apa aja.
Iya Pak, siap.
Sebelumnya terima kasih banyak ya, Pak.
Ya, sama-sama. Saya juga harus ngabarin anak saya juga soalnya untuk hal ini.
Alhamdulillah ya Allah.
Engkau kasih jalan hamba untuk bekerja.
Nama ibu siapa?
Apa sebaiknya
Aku nggak usah pakai nama asli ya?
Takutnya nanti jadi masalah.
Soalnya anak buah Pak Permadi.
Masih nyariin aku ke mana-mana.
Lebih baik aku pakai nama samaran aja deh.
Ibu Ratih.
Nanti saya minta nomornya ibu ya, Bu.
Rekaman apa itu?
Ini rekaman tadi, Pak.
Anda sempet sempetnya ngerekam kejadian tadi.
Tadi saya diam-diam merekam semuanya.
Ini di sini jelas banget.
Tadi Pak Al menyerang Pak Nino.
Ini bisa jadi bukti, Pak.
Tapi saya minta Pak Nino untuk sabar ya.
Kita harus ngumpulin bukti-bukti yang kuat untuk.
Mengalahkan Pak Aldebaran.
Sampai dia kehilangan Reina.
Buat saya sebenarnya.
Saya ingin secara hukum dan legalitas.
Rena di bawah hak asuh saya.
Kalau memang harus diambil dari Al.
Saya siap untuk melakukan itu semua.
Apalagi tadi kan.
Pak Al tuh gak bisa mengontrol emosinya.
Itu kan sangat berbahaya.
Orang yang seperti itu nggak bisa mengasuh Reina.
Yaudah, sekarang biarin aja Pak Al ngerasa dia menang.
Tapi lihat aja, nanti ada saatnya kok.
Pak Nino bisa mengambil Rena kembali.
Dan Pak Al, dia nggak bisa memiliki Reina selamanya.
Sekali lagi terima kasih buat bantuannya.
Mudah mudahan beberapa bukti yang kita punya.
Bisa dipergunakan pengacara untuk.
Masuk ranah hukum.
Perjanjian kerjasama dengan perusahaan milik Pak Permadi?
Apakah masih berjalan seperti sebelumnya?
Apa nggak salah, Bu?
Nilai kontrak itu kan cukup besar.
Saya nggak peduli seberapa besar.
Yang penting saya tidak bekerja sama lagi dengan Permadi.
Pokoknya mulai dari sekarang.
Semua kerjasama perjanjian dengan Permadi.
Kalau begitu kami permisi, Bu.
Untung aja perjanjian kerjasama dengan Permadi itu belum gue tanda tanganin.
Permadi ternyata orang yang sangat jahat.
Assalamualaikum, ya Ren?
Rena udah ketemu.
Ya Allah, alhamdulillah.
Ya Allah, saya seneng banget dengarnya.
Iya, saya nanti ke Pondok Pelita ya.
Iya. Terima kasih ya, Ren.
Ya Allah, alhamdulillah.
Sekali lagi terima kasih banyak ya, Pak.
Bapak sudah mempercaya saya untuk kerja di rumah Bapak sebagai ART.
Sama-sama. Saya juga terima kasih Ibu bersedia menjadi ART di rumah saya.
Berarti mulai kerjanya besok ya?
Tapi saya mau minta alamat rumahnya, Pak.
Baru aja saya share loc tadi alamat rumah saya.
Iya, sudah masuk, Pak.
Udah masuk ya?
Kalau gitu saya pamit permisi pulang dulu ya, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa mau ngabarin, alhamdulillah kita udah punya ART sekarang.
Ini baru aja ada yang datang ke cafe kita, terus nyari pekerjaan.
Ya, Papa tawarkan ART, alhamdulillah dia bersedia menjadi ART di rumah kita.
Orangnya sih kelihatan tadi kelihatan baik sih.
Namanya Bu Ratih. Insya Allah dia mulai kerja besok.
Sebenarnya aku juga telepon papa karena pengen ngabarin kabar gembira juga, Pa.
Kabar gembira apa?
Reina udah ketemu, Pa.
Kamu yang bener, Nak.
Sekarang Rena ada di Pondok Pelita, Pa.
Alhamdulillah ya udah, Papa ke.
Pondok Pelita sekarang deh.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Nah, Pak Bos udah pulang nih. Yuk kita siapin makan.
Ada yang beda.
Enggak, sama aja, cuman.
Rena juga kangen Oma.
Ya Allah, kenapa dengan Rena?
Kenapa cucuku seperti ini?
Ada apa sampai dia nggak bisa bicara seperti ini dan lumpuh?
Sayang, kamu tabah ya.
Anak sekecil kamu harus menanggung ujian berat seberat ini.
Pasti Oma sedih lihat Rena.
Jangan cemas ya, Oma.
Rena juga kuat.
Papa udah janji mau nyembuhin Rena.
Oma jangan sedih lagi ya.
Kita kangen sama Rena juga, Bu.
Kiki sama Mbak Mirna kangen juga sama Rena. Peluk Rena.
belum pindah nanti
aku pengen gendong kamu semua
Mama pengen gendong.
Sih? Tuh.
Gitu.
ya udah dikit
jangan lama lama bisa lagi ya allah
Sih?
Gemoy. Oh.
Ayo.

Rena maaf.
Maafin Cus ya, maafin Cus ya. Harusnya Cus kemarin jagain Rena di mall biar Renanya nggak pergi, nggak hilang. Maafin Cus ya.
Ini bukan salah Sus kok. Sus jangan bilang kayak gitu deh.
Rena, Rena gak boleh hilang-hilang lagi ya. Rena di rumah aja ya.
Ya, Miss Kiki, siapa juga yang mau hilang.
Rena seneng banget ya Allah bisa kembali ke rumah ini lagi.
Bisa ketemu sama semua orang yang sayang sama Rena.
Reina sudah ditemukan. Terus Askara kapan ya Allah? Kiki kangen banget sama Askara.
Semoga nggak lama Askara juga pulang ke rumah.
Ini. Ya Allah, sayang.
Ya Allah.
Gimana ceritanya?
Alhamdulillah ini gimana?
Kamu ketemu Rena di mana?
Ditemuin sama Zara.
Yang sering ke sini sama Nino.
Jadi Rena, ya aku nggak tahu ya, mungkin udah beberapa hari di rumahnya Nino kali.
Kok malah dibawa ke Panino sih?
Ya, tapi apa pun itu, saya bersyukur sekali.
Oma bersyukur sekali kamu sudah pulang ke sini ya sayang ya.